Kita beralih ke topik yang berikutnya yang juga tidak kalah penting adalah seleksi calon pimpinan KPK. Ini banyak disoroti.
Nama katanya creme de la creme, yang terbaik dari yang terbaik dari ratusan orang yang mendaftar.
Anda lihat ada catatan apa?
Tempo sendiri.
Itu banyak catatan. Banyak catatan.
Yang pertama adalah betapa pansel yang sekarang menurut saya begitu longgar ya.
Artinya beberapa indikator misalnya LHKPN yang tidak diwajibkan kepada mereka, padahal itu ukuran yang sangat dahsyat ya menurut saya.
Dan misalnya ada kandidat yang mengatakan itu adalah cara apa namanya ateis, orang ateis pakai ukuran seperti itu.
Dan orang itu masuk dalam putaran yang berikutnya.
Jadi itu satu.
Kedua, komposisi polisi, kita sudah bicara polisi sampai sekarang ada 6 ya yang masuk. Padahal polisi sejauh ini selalu jadi persoalan di dalam manajemen KPK.
Ada 6 jenderal polisi kalau tidak salah yang lolos ya.
Yang lebih substansial menurut saya, pansel itu mensyaratkan para kandidat itu bisa semuanya.
Jadi bisa nyidik, punya pemahaman penyidikan, punya unsur manajemen dan sebagainya.
Padahal hampir nggak mungkin satu orang menguasai semuanya.
Maka kalau ada lima pimpinan mesti dibagi aja gitu.
Ada orang yang menguasai manajemen, maka di-assess lah orang-orang terbaik di bidang manajemen.
Ada lagi unsur penyidikan, ada lagi dan sebagainya.
Karena lima pimpinan ini memang harus multidisiplin ya memang ini ya.
Betul, karena kan lima-limanya kan dibutuhkan. Jadi jangan kelima tugas itu diberi sebagai syarat dari orang yang akan dipilih gitu.
Karena itu pasti akan berantakan.
Ada orang dengan proses seleksi dan ketentuan-ketentuan seperti ini, ada orang-orang yang dianggap.
Anda anggap baik gitu misalnya atau qualify gitu yang tidak akhirnya tersingkir dengan proses kualifikasi yang seperti ini?
Atau kualitas panitia seleksinya?
Sejauh ini sih kita belum bisa sebut ya.
Tapi menurut saya dengan cara dan tolak ukur yang seperti itu kita agak mencemaskan.
Yang dicemaskan adalah dipaksakannya kandidat atau calon dari institusi tertentu untuk masuk.
Harus ada misalnya, harus ada jaksa, unsur jaksa, harus ada unsur polisi, gitu kan. Nah, ini yang.
Yang repot menurut saya. Apa namanya?
Kemampuan menyidik itu penting, itu perlu gitu. Tapi apa ya harus polisi gitu kan? Itu.
Ya, kemampuan menyidik itu penting, tapi kalau kita lihat data korupsi kita dan modus-modusnya.
Yang paling tinggi itu kan penyelewengan anggaran. Itu kasusnya paling banyak di situ.
Yang kedua itu markup gitu.
Intinya sebetulnya kasus korupsi itu dekat sekali dia dengan akrobatik.
Di situ dibutuhkan kemampuan orang yang bisa mengendus bagaimana modus akrobatik keuangan itu di korupsi.
Akuntan-akuntan juga.
Kita butuh auditor sebetulnya.
Kita butuh auditor dan kalau kita lihat di daftar calon yang lolos itu auditornya cuma dua plus satu yang dari BPK.
Jadi auditornya cuma tiga.
Jadi kalau tersingkir lagi ini para auditor ini dalam proses selanjutnya.
Sebetulnya kita nggak punya orang yang punya kemampuan dan kapasitas.
Yang di sisi teknis dia bisa mengendus pola korupsi yang dengan modus seperti akrobat keuangan tadi itu.
Nah, ketika kita kan tahu bahwa KPK ini dibutuhkan.
Dulu asumsinya karena beberapa lembaga yang sudah ada.
Sebetulnya tidak maksimal dalam memburu kasus kasus korupsi.
Sehingga mereka ini dibentuk gitu. Nah.
Kalau kemudian lembaga ini juga banyak atau didominasi oleh teman teman.
Dari lembaga-lembaga yang sudah existing itu sebetulnya tidak ada yang baru gitu.
Tidak ada yang baru justru.
Yang baru justru.
Saya mau ke Mas Revo, tapi kita akan break dulu. Apa
Kalau kita tadi kan produknya, ada LHKPN-nya.
Apakah perwakilan dari institusi institusi tertentu harus ada dalam perwakilan calon pimpinan yang terpilih?
Lalu bagaimana dengan orang yang menyeleksinya?
Ada yang punya catatan nggak?
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Oke, karena seksinya apa namanya calon pimpinan KPK, proses seleksinya ini.
Banyak publik yang akhirnya khawatir dan juga curiga.
Ini kayaknya semua orang punya titipan, ingin cawe-cawe.
Ada yang bilang punya proxy segala macam.
Aroma itu kekhawatiran.
Tapi aroma itu tercium nggak di seleksi yang saat ini, Mas Revo?
Kita itu bersyukurlah banyak orang yang peduli dengan KPK.
Artinya ya kita kan nggak pengen KPK itu lemah kan.
Walaupun banyak yang menginginkan KPK itu lemah.
Jadi ya dengan cara inilah kemudian kita mengawal proses seleksi pimpinan KPK ini.
Nah, pertanyaannya memang yang tadi Budi tanyakan.
Bagaimana dengan panselnya?
Ketika nama pansel ini diumumkan kan kontroversinya langsung mencuat kan.
Apa hubungannya dengan orang-orang tertentu misalnya gitu.
Seperti itu.
Jadi ya wajar kalau kemudian banyak orang mempertanyakan.
Apakah nanti pansel ini bisa lepas dari kepentingan orang orang ini?
Atau pihak pihak yang berusaha menitipkan.
Supaya nanti yang terpilih.
Komisioner yang terpilih ini adalah orang orang ini.
Nah, itu kan sudah waktu awal awal sudah mencuat ya.
Isu ini kan ramai kontroversinya.
Ya sekarang kita tidak bisa berbuat apa apa.
Karena pansel sudah bekerja.
Artinya yang harus kita lakukan sekarang adalah mengawal proses ini.
Nah, sekarang udah masuk tes.
Psikologi hari ini kan 2 hari ini udah tes.
Assessment, ya kan?
Setelah itu uji publik.
Nah, nantilah di uji publik itu berarti kita harus benar benar pengawal.
Supaya orang orang yang terpilih nantinya.
Orang orang yang terbaik.
Nah itu Mas Wens gimana?
Ini kalau kita bicara mengenai ini kan ketakutannya.
Orang-orang yang punya kuasa.
orang orang yang punya kepentingan
Orang orangnya mereka ada di pimpinan KPK ini.
Dari sisi regulasinya memang memungkinkan semua orang yang punya kepentingan cawe-cawe sih.
Karena kalau proses pemilihannya kan udah clear tuh.
Ya dibentuk dari pansel nanti ujung ujungnya kan ke DPR tuh.
Dan DPR kan partai politik.
Jadi dari jalurnya memang proses pemilihan ini.
Susah menghindari cawe-cawe itu. Gitu.
Yang publik harus lakukan mengawasi prosesnya itu kan.
Nah, seperti yang saya bilang tadi bahwa.
Terbanyak itu sebetulnya akrobatik keuangan itu.
Kalau kita lihat dulu pengurus KPK yang pertama ya.
Dulu cukup banyak itu orang-orang yang jago keuangan di situ.
Karena itu kasus korupsi yang mereka bongkar.
Itu adalah kasus korupsi yang sifatnya korporasi.
Kasus korupsi yang korporasi dan bahkan.
Mereka masuk ke dalam.

orang yang diduga gitu.
Dengan melakukan komputer forensik itu loh.
Orang-orang yang jago dalam melacak data.
Melacak sistem gitu.
Amin Sunaryadi dulu ya.
Yang jago melakukan itu. Nah.
Sementara kasus korupsinya dengan modus seperti itu.
Kita nggak punya konsen untuk mendorong orang-orang yang dari dunia seperti ini.
Masuk ke dalam sini gitu.
Dari 46.
Itu harapan-harapan seperti itu mungkin.
Hanya ada tiga menurut saya yang kelihatan ya.
Yang dasarnya itu memang mereka auditor gitu.
Hanya ada tiga gitu.
Dan satu itu dari BPK.
Satu ada Pak Agus ya dari bekas.
Kalau calon-calon kepolisian ada catatan nggak, Mas?
Ini kan kepolisian justru paling disorot.
Karena kan kalau kita tahu hubungan antara KPK dan kepolisian kan.
Ngeri-ngeri sedap bahasanya almarhum.
saya kira dengan ada beberapa kasus yang menyangkut para petinggi kepolisian
Ada beberapa kasus yang menyangkut para petinggi kepolisian.
Yang menggantung di KPK.
Sangat wajar kalau kepolisian punya concern.
Untuk punya orang yang mereka bisa berkomunikasi.
Ketika nanti KPK baru terpilih.
Dan itu sangat wajar menurut saya.
Nah, sekarang kan tinggal gimana panselnya.
Mengatasi ini semua.
Begitu. Saya kembali lagi, persoalannya bukan.
Kalau polisi banyak maka sebetulnya bagus.
Karena itu banyak penyidik.
Yang punya keahlian penyidikan di situ.
Ada unsur manajemen.
Digital forensik itu indah tuh.
Informasi dan data.
Itu penting sekali soal penyadapan dan sebagainya gitu ya.
Dan belum, jangan lupa bahwa.
Ada problem internal di dalam KPK.
Di dalam para penyidik sendiri.
Dan itu adalah problem menahun.
Penyidik Polri dan penyidik non Polri.
Itu kan Dan itu sampai terbuka dan telanjang mata.
Gitu ya, sampai sekarang terbuka.
Nah, ini bagaimana mengatasi ini semua gitu.
Dulu saya ingat betul di zamannya Abraham Samad.
Dan BW yang kemudian terlempar.
Karena perkara cicak buaya kesekian.
Itu mereka mengosongkan beberapa posisi.
Yang kemudian oleh para penggantinya.
Yaitu Pak Ruki.
Ini diisi oleh mereka.
Bukan, maksudnya jabatan-jabatan itu.
Ada deputi penindakan dan sebagainya, itu kosong. Ya.
Nah, kalau kita tanya kepada Abraham Samad dan kawan-kawan.
Supaya tidak mengerucut konflik antara dua pihak ini.
Tapi saya kira argumentasi Pak Ruki sebagai PLT waktu itu ya.
Juga masuk akal dengan mengatakan bahwa.
Loh, dalam organisasi ini harus diisi.
Jabatan-jabatan yang vakan seperti ini gitu.
Jadi dua-duanya punya argumen.
Nah, ini kan sebetulnya adalah ekspresi atau cermin dari konflik di dalam KPK.
Terutama di bagian penyidikan ini gitu.
Ada orang-orang yang merasa punya idealisme, ada.
Dan mengatakan sebelah sana tidak punya ide.
Dan seterusnya begitu.
Nah, ini kan mesti diselesaikan.
Deal dengan persoalan persoalan seperti itu.
Kalau enggak terulang lagi ini urusan.
Gimana seleksi calon pimpinan KPK bisa menjawab persoalan persoalan yang
Iya, apa yang perlu di stretching?
Apa yang perlu di stretching gitu?
Misalnya Mas Revo yang betul-betul.
Karena nanti ujungnya proses politik juga di parlemen gitu kan.
Kalau bilang cawe-cawe kata Mas Wens.
Ujungnya fraksi ketua umum yang menentukan.
Sebenarnya kalau melihat urut urutan seleksinya sudah sesuai.
Ya mumpuni lah.
Dibuka kepada publik.
Kalau ada masukan.
Segera mengirimkan masukan.
Kemudian ada tes psikologi.
Artinya dari situ kan kemudian akan dicari.
Kira kira siapa yang akan cocok menjadi duduk.
Di kursi pimpinan KPK ini.
Dengan segala macam.
Dengan segala macam tantangannya dan.
Beban yang di pundaknya itu.
Ini kan memang jabatan yang nggak main-main gitu kan.
Dan ada tiga pimpinan yang sekarang.
Yang maju lagi, namun satu gagal.
ibu basaryah panjaitan di tes psikologi

Ini juga agak menarik.
Ketika gagal dalam persoalan psikologi.
Padahal polisi katanya paling sering yang dites psikologi.
Ini kan juga akhirnya jadi sorotan gitu kan.
Mas Arief gimana melihatnya?
Ya, saya nggak tahu persis kenapa Bu Basaria tidak masuk ya.
Ya ada perkembangan lah.
Kalau mau positive thinkingnya mungkin dulu masuk karena.
Kualifikasi tertentu dia sampai.
yang sekarang mungkin tidak sampai
Jadi ada perkembangan dalam 5 tahun.
Tapi sekali lagi poin saya adalah.
Mestinya bisa mencerminkan idealisme yang sama.
Tapi juga mencerminkan kemampuan yang berbeda-beda.
Nah, hanya dengan kemampuan itu.
Dengan leadership yang kuat.
Sekarang ini kan sebetulnya kita mesti bilang.
Dalam kondisi yang terburuk.
Yang KPK yang sekarang itu dibandingkan dengan lalu-lalu begitu.
Dulu KPK itu diserbu orang bikin pagar gitu ya.
Sekarang kalau itu terjadi.
Saya nggak terlalu yakin pagar itu terbentuk lagi.
Tapi bagaimana memastikan panitia seleksi.
Meskipun nanti ujungnya kata Mas Wens.
Cawe-cawe juga karena itu ada di DPR.
Tapi yang mau nggak mau.
Proses politik di ujung itu.
Tetap dihadapkan pada orang orang yang terbaik.
Creme de la creme gitu.
Dari 40 sekarang.
Dikerucutkan artinya kalau misalkan.
Harapan kita di pansel sih.
Harapannya dicuci bilas di sini sehingga apa pun yang dipakai.
Artinya nanti ketika yang dikirim ke DPR sudah yang terbaik.
Yang terbaik. Jadi siapa pun yang terpilih ya.
Kalaupun ada cawe-cawe politik.
Ada intervensi-intervensi ya tetap orang terbaik.
Tapi terbaik itu kan jadi kualitatif juga.
Siapa bisa bilang terbaik.
Yang paling penting adalah kita semua publik ini harus mengawasi betul.
Memelototi betul proses ini karena ujungnya pasti akan berimbas pada kita.
Mas Wens, non saya waktunya sudah habis.
Mas Arief terima kasih, Mas Wens terima kasih, Mas Revo terima kasih.
Perbincangannya demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.